Kementerian Luar Negeri mencatat ada peningkatan tindak pidana perdagangan orang.
Korban warga negara Indonesia bahkan mencapai 100% dari tahun 2021 ke tahun 2022. Kita bahas hal ini bersama dengan Bobi Anwar Ma'arif, Sekjen Serikat Buruh Migran Indonesia. Pak Bobi, selamat malam. Selamat malam, selamat malam Mbak Puspa. Baik, Pak Bobi, informasi terakhir yang Serikat dapatkan kondisi korban perdagangan orang
Yang saat ini sudah diamankan oleh kepolisian dan Kementerian Luar Negeri.
Seperti apa, Pak Bobi?
Informasi yang kami dapatkan terakhir itu mereka sudah ada di shelter KBRI Bangkok.
Di sana beberapa instansi sudah melakukan identifikasi.
Dalam wawancara terkait dengan tindak pidana perdagangan orang.
Karena menurut Undang-Undang 21 tahun 2007 itu dibutuhkan identifikasi apakah mereka betul-betul korban.
Tindak pidana perdagangan orang atau bukan.
Begitu juga ada lembaga internasional yang turut serta di dalam identifikasi itu.
Organisasi Migrasi Internasional ya, atau IOM.
Informasi yang kami dapatkan seperti itu.
Baik, Pak Bobi, kapan SBMI tahu pertama kali informasi ini?
Itu sejak Februari ya, Bu.
Kami mendapatkan laporan adanya dugaan tindak.
Dari para korbannya dan keluarganya.
Dari itu memang awalnya.
Kami dan keluarga itu.
Tidak akan melakukan publish.
Karena situasi keamanan di sana itu sangat mengancam ya.
Jadi awalnya memang kami dan pihak Kementerian Luar Negeri.
Begitu juga dan instansi yang lainnya seperti BIN, BAIS. Ya.
Tetapi karena situasinya memang di sana sudah sangat.
Mengancam sehingga teman-teman buruh migran ini.
Mereka publish di media.
Artinya sejak Februari sudah diketahui.
Tapi silent operation dilakukan.
Sudah bekerja sama juga dengan Kementerian Luar Negeri.
Pak Bobi, kami ingin tahu.
Sebelumnya kita mendengar Ketua Umum Serikat Buruh Migran Indonesia,
Pernah menyatakan bahwa sejak 2017 bahkan.
Kepada pers menyatakan sudah terjadi tindak pidana perdagangan orang.
Di kawasan ASEAN.
Kalau melihat pola seperti ini,
Mengapa kemudian terus berulang?
Ya, menurut pendapat saya.
Itu terjadi karena memang pemerintah tidak memiliki informasi.
Lowongan kerja luar negeri ya Bu.
Sehingga informasi lowongan kerja luar negeri ini.
Ini didominasi oleh para calo atau para mafia.
Sindikat perdagangan orang yang menguasai media-media sosial.
Misalnya di Facebook, di Instagram, di TikTok ataupun Snack kayak gitu.
Mereka kuasai jaringan itu.
Sehingga tidak ada informasi pembanding dari pemerintah.
Mengakibatkan mereka banyak yang tertipu ya.
Banyak job-job yang tidak aman.
Memang dibutuhkan job security dalam hal ini oleh pemerintah ya.
Dibutuhkan oleh calon pekerja migran Indonesia.
Yang akan keluar negeri.
Itu adalah keamanan job ya.
Sebenarnya pemerintah sudah menyediakan.
Misalnya ada di Job Info milik BP2MI.
Tapi itu kurang bersahabat ya dengan pengguna handphone.
Ataupun saat ini sudah ada ya.
Namanya aplikasi Siap Kerja yang dikembangkan oleh
Tapi itu masih bercampur tuh antara job kerja di dalam negeri.
Dan job kerja di luar negeri.
Ke depan memang aplikasi yang model kayak gini.
Ini harus dikembangkan ya agar calon-calon pekerja migran itu.
Itu mendapatkan informasi yang valid itu dari pemerintah.
Bukan dari para calo yang.
Apa namanya, mereka sendiri.
Bahkan kadang-kadang tidak mengerti ya.
Bahwa apa yang mereka lakukan itu sebenarnya.
Sudah melakukan tindak pidana.
Jadi para calo juga harus hati-hati ya. Apa namanya?
Agar mereka tidak terjerat di dalam sindikat mafia perdagangan orang.
Dengan misalnya apa ada teman.
Misalnya mengajak untuk melakukan perekrutan.
Lalu kemudian dia share.
Lalu kemudian dia dapat calon pekerja migran.
Lalu dia rekrut.
Padahal itu sudah masuk dalam situasi tindak pidana perdagangan orang.
Oke, berarti menelusuri jejak penipuan kerja di media sosial.
Di digital ini yang akhirnya menjadi PR besar begitu ya.
Khususnya untuk pemerintah Indonesia untuk meminimalisir tindak pidana perdagangan orang ini.
Tapi Pak Bobi, kalau melihat ini.
Apakah sudah ada informasi kepada serikat bahwa ada dugaan?
Satu orang di antara 20 warga negara Indonesia ini merupakan pelaku.
Ya, betul, Bu. Kami mendapatkan informasi ini dari seseorang yang kami percaya, Bu.
Bahwa ada dua di antara 20 orang itu yang terindikasi sebagai pelaku.
Jadi bukan satu kalau informasi yang kami dapat.
Tapi ada dua orang dari 20.
Iya betul, yang terindikasi menjadi pelaku.
Ada dua yang terindikasi sebagai pelaku, kami akan konfirmasi kembali mengenai itu.
Pak Bobi, kalau dari cerita yang beredar di media sosial.
Termasuk kita lihat keluarga korban di media begitu.
Proses mereka berangkat untuk bekerja di luar negeri.
Sangat mudah, sangat cepat.
Sebetulnya proses betulnya, proses benarnya seperti apa?
Supaya calon pekerja Indonesia kemudian bisa lebih aware dengan hal ini?
Ya, kalau di dalam Undang-Undang 18 tahun 2000.
Tentang pelindungan pekerja migran Indonesia.
Mereka itu harus mendapatkan informasi terlebih dahulu ya Bu.
Informasi tentang lowongan kerja itu biasanya.
Apa namanya, pemerintah itu di dalam undang-undang itu mengatur.
Laksana penempatan itu ada beberapa. Pertama itu P3MI.
Yang kedua itu BP2MI dari pemerintah ya.
Yang ketiga itu perusahaan untuk kepentingan perusahaan sendiri.
Dan keempat itu pekerja migran perseorangan atau pekerja migran mandiri.
Kayak gitu ya. Nah, biasanya lowongan-lowongan kerja itu.
Itu jobnya itu mengarah kepada P3MI atau Perusahaan Pekerja Migran Indonesia.
Nah, dari situ apa namanya P3MI ini menyebarkan informasi itu melalui kantor cabangnya.
Atau orang-orang yang menjadi perekrut lapangan istilahnya itu ya.
Nah, jadi dengan model perekrutan seperti itu.
Itu sangat apa namanya, sangat ini sekali ya, sangat rentan sekali terhadap
Mafia mafia yang melakukan kejahatan secara online di media sosial.
Karena dia offline. Sementara yang apa namanya.
Yang tidak memiliki katakanlah perusahaan.
Yang memiliki izin atau memiliki SIP 3MI ya.
Surat izin perekrutan itu melakukan secara online.
Jadi ini kan nggak imbang. Makanya kalau data dari Kemlu ya,
Kami sangat tercengang sekali bahwa dari 9 juta pekerja migran Indonesia yang ada di luar negeri,
Juta itu diberangkatkan secara antarsegur.
Sementara sisanya 3 juta yang diberangkatkan secara prosedur itu.
Akibat dari model sistem perekrutan seperti itu.
Yang tidak didukung dengan sistem informasi yang benar.
Baik, baik. Artinya prosedurnya sebetulnya sudah jelas.
Dari Kementerian Luar Negeri sudah bisa diakses oleh siapa saja.
Dan baiknya setiap calon pekerja Indonesia bisa melihat itu.
Apakah ini legal, apakah ini ilegal untuk bisa meminimalisir tindak pidana perdagangan orang.
Pak Bobi Anwar Marif, mohon maaf karena waktu kita terbatas.
Saya harus sudahi dialog ini.
Kita tunggu nanti perkembangannya seperti apa dari 20 warga negara Indonesia untuk kembali ke tanah air.
Bobi Anwar Ma'arif, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.
Selamat malam, Bu.